Aksi tolak kenaikan BBM terjadi di Jakarta pada Kamis siang.
Masa mengatasnamakan BEM Nusantara membawa keranda mayat.
Yang berisi poster wajah sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Mulai dari Menteri Keuangan Sri Mulyani,
Hingga Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menuju Istana Negara.
Sempat terjadi adu mulut antara mahasiswa dengan aparat kepolisian.
Yang tak mengizinkan aksi mahasiswa digelar di depan Istana Negara.
Polisi meminta aksi mereka hanya dilakukan di kawasan Patung Kuda.
Masa mendesak pemerintah tidak menaikkan harga BBM.
Dan meminta pemerintah menindak tegas mafia penyelewengan BBM subsidi.
Di Jombang, Jawa Timur, sejumlah mahasiswa dari Universitas Darul Ulum.
Juga melakukan aksi penolakan rencana kenaikan BBM.
Mereka menggelar demonstrasi dengan akan membakar ban bekas.
Di depan kantor DPRD Jombang di Jalan Wahid Hasyim.
Akibatnya, kericuhan terjadi antara mahasiswa dan kepolisian.
Sehingga para demonstran ditangkap dengan dibawa ke Mapolres Jombang.
Mahasiswa menuntut kepada pemerintah untuk membatalkan rencana kenaikan bahan bakar minyak.
Pasalnya dengan naiknya BBM akan berdampak kepada masyarakat lapisan bawah.
Seperti nelayan hingga petani.
Tim Liputan CNN Indonesia.